ini minum ya
Ibu. Sayang. Nih.
Minum ya. Makasih, Bu.
Ngamut bisa diem gak?
Kamu pulang juga? Bunga dari siapa?
Pasti dari fans.
Luci sekarang udah punya fans ya.
Bukan dari fans.
Terus dari siapa?
Semoga bukan dari mantannya Michelle.
Yang namanya Mike itu.
Ini dari papanya.
Tadi dia datang ke sini.
Dia mau ngucapin selamat karena kamu.
Sekarang udah jadi penyanyi kafe.
Tapi kan kamu belum pulang.
Jadi bunga ini.
Pindah ke ibu.
Tidur dulu ya, Bu ya.
Bilangin ke Om Roy makasih.
Makasih ya, botol kecap.
Kenapa lagi sih?
Pasti ada masalah ya sama kamu.
Cuman tadi itu.
Michelle ketemu sama mantannya.
Papa minum aja.
Permintaan papa soal.
Gak mungkin gue beneran jujur sama papa.
Ini sama aja bikin papa makin stres terus drop.
Omo, gue gak mau hal buruk terjadi sama papa.
Tadi kan Rara bilang papa jangan banyak pikiran.
Jangan mikir yang berat-berat.
Ya, tapi kan papa harus tahu isi hati kamu, Ra.
Kalau kamu merasa terbebani.
Ya, Papa akan coba ngomong ke keluarga Vero untuk ngebatalin.
Bapak gak perlu kok ngelakuin itu.
Gak keberatan kok, Pa, ngelakuin permintaan Papa.
Itu berarti kamu sudah.
Membuka hati kamu untuk Vero.
Kamu udah cinta sama Vero?
Udah, Papa, makan lagi biar cepet sembuh.
Ki, muka kamu kusut amat.
Lagi ada masalah?
Bukannya kamu habis jemput Michelle?
Nggak lagi ada masalah sih.
Kalau Michelle juga udah aman kok.

Enggak.
udah sampai rumah
udah sampai rumah
ya udah sampe rumah
ya udah sampe rumah
ya udah sampe rumah
Aja.
Rifki masuk kamar ya, Pa.
Tumben banget Rifki lesu banget begitu.
Apa mereka lagi berantem?
Dari tadi Bu Melda nelponin aku.
Pasti dia mau ngancam lagi karena aku sudah nekat nemuin Arin di rumahnya.
Halo Bu Melda, ada apa lagi, Bu?
Berani-beraninya ya kamu mendatangi anak saya dan menyakiti hatinya lagi?
Bu Melda, saya tidak bermaksud untuk menantang ibu atau berusaha untuk menyakiti hati Arin.

Menyampaikan fakta yang sebenarnya.
Supaya Arin tidak semakin sakit hati.
Karena Rifki sudah tidak menyukai Arin lagi.
Jadi saya minta Arin untuk stop menyukai Rifki.
Ingat ya, kejadian hari ini baru saja peringatan, Pak Roy.
Saya pastikan kamu akan menyesali semuanya.
Kamu dan anak kamu akan menerima akibatnya.
Karena kamu telah mempermainkan keluarga saya.
Lo ngapain ke sini?
Mendingan lo pergi.
Deh, mau sok-sok jadi apa?
Pahlawan lu gak jelas.
Kenapa ngelihat kerupuk kulit nangis kayak tadi itu?
Sama yang namanya Mike.
Gak kenal sih.
Cuman gini, Bu.
Saya bisa tahu Mike itu karena ternyata.
Mike itu adalah siswa yang menjadi perwakilan dari sekolahnya.
Yang dikirim sebagai pertukaran pelajar di sekolahnya saya sama Michelle.
Kalau gitu nanti El sama Mike jadi sering ketemu.
El itu selalu menyimpan perasaannya sama Mike.
Dan karena ini.
Jadi mereka jadi sering ketemu.
Pasti ini berat buat dia.
Ya sebenarnya sih.
El sudah menganggap hubungannya dia sama Mike itu selesai.
Dan itu udah menjadi masa lalu.
Bukanlah suatu pilihan.
Tapi pilihannya itu sendiri apa?
Tante juga gak ngerti.
Karena El nggak pernah cerita sama tante.
Kalau gitu saya pamit ya.
Sebenarnya perasaan kamu sama El itu gimana sih?
Apa yang gue rasain sekarang.
Gue ngerasa ada perasaan yang berbeda.
Begitu muncul Mike di hidupnya Michelle.
Gue juga ngerasa gak nyaman.
Waktu ibunya Michelle bilang.
Kalau Mike itu mantan pacarnya.
Makasih, Ibu cantik.
Beneran kamu gak apa-apa, Nak?
Gak apa-apa.
Anak ibu udah pinter ya.
Terlihat baik-baik aja.
Tentu baik-baik aja.
Boleh membohongi diri sendiri.
Kita juga harus bisa curhat.
Selalu siap dengar cerita kamu.
El tahu kalau El nggak baik-baik aja, Bu.
Tapi Al gak ngerti gimana harus menjelaskan.
Atau bagi luka El ini sama ibu.
atau bagi luka el ini sama ibu

Nangis.
Air mata itu bisa bikin kita tenang.

Kamu mau cerita sama ibu?
Kamu curhat sama ibu.
Ibu selalu ada.

Ibu siap.

lalu ibu siap

Curhatan kamu ya, sayang.
Bag yang limited edition yang kita pesan udah sampai nih dari London.
Eh, si Baby kenapa sih itu?
Kamu tuh ngapain sih?
Mondar mandir aja dari tadi Mami liatin.
Kamu lagi ngerencanain sesuatu ya?
Oh, kamu lagi berusaha menyelamatkan Rifki ya?
Untuk apa sih kamu bantuin Rifki?
Pasti gara-gara kamu worry karena keluarganya akan bangkrut.
Ngapain sih kamu repot untuk ngelapain Rifki dan juga ayahnya?
Kamu tahu kan apa yang Mami lakukan itu demi kebaikan kamu, baby.
Kamu tahu keluarganya itu.
Sudah mengabaikan kita.
Mami pastikan keluarga Rifki dan juga Roy pasti menyesal karena telah main-main sama keluarga kita.
Arin mohon banget sama Mami.
Jangan hancurin keluarga Rifki ya, Mi.
Mami boleh negur keluarga mereka, tapi jangan sampai bikin Rifki menderita ya, Mi.
Aku loh yang salah, Mi, di sini.
Aku sadar harusnya tuh aku udah lama move on dari Rifki.
Kamu tuh harus move on dari Rifki.
Mami gak pingin anak mami yang cantik ini jadi bucin sama Rifki.
Tapi please cukup sampai di sini aja ya ngancurin keluarga Rifki.
Kamu tahu kan, kalau mami ngelakuin sesuatu itu gak pernah setengah-setengah, baby.
Gak, permintaanmu kali ini Mami tolak.
Mami jangan gitu dong, Mi.
Eh, anak baru.
Lo mau apa sih?
Gue tuh males ribut di sekolah orang.
Gue ketua OSIS di sini.
Jadi gue berhak ngasih tahu lo aturan yang ada di sekolah ini.
Dan lagian, lo juga udah banyak ngelanggar peraturan IPA dan IPS.
Emang nih sekolah punya lo?
Tapi bokap gue adalah penyumbang dana terbesar di sekolah ini.
Pas banget ya.
Teman-temannya di kelas IPS.
Mau datang jadi pahlawan?
Jadi anak baru.
Langsung dapet pembelaan.
Sudah selesai bicara, Ale?
Ale punya pikiran dengan situasi itu.
Tidak pernah sinkron.
Jadi lebih baik ale diam ya.
Dan beta juga mau bilang.
Beta selama ini pegang teguh solidaritas.
Terhadap warga negara IPS.